Selain berburu pernak-pernik Natal, salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya juga menghadirkan Sinterklas dan Lady Santa untuk mengisi liburan sekolah dan Natal.
Pengunjung tidak hanya disuguhkan suasana nyaman di wahana Iceland, tapi juga dimeriahkan sejumlah atraksi dan drama musikal untuk menghibur pengunjung.
Berseluncur di atas es menjadi salah satu tujuan liburan sekolah dan menyambut Natal tahun ini.
Wahana Iceland di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya menjadi tempat favorit merasakan sensasi dingin dan bertemu dengan Sinterklas.
Iceland berukuran 12 x 25 meter ini akan memanjakan pengunjung bermain ice skating.
Tidak hanya itu, atraksi Sinterklas bersama Lady Santa juga menghibur pengunjung.
Bagi yang tidak mahir bermain ice skating tidak perlu takut, Sinterklas dan Lady Santa akan sigap mengajari.
Salah satunya adalah Reflin.
Bocah kelas 1 SD ini cukup menikmati.
Awalnya dia mengaku takut berseluncur di atas es, tapi kini dia malah ketagihan.
Tadi diajarin nggak sama Opa Santa tadi?
World.
Iceland dibagi dalam 16 sesi setiap hari dengan durasi bermain 30 menit.
Tidak hanya itu, di sini juga dipertunjukkan drama musikal, dance skating.
Dengan memakai kostum-kostum berbalut.
Natal yang semakin menambah keceriaan.
Mereka menghibur dan membawakan drama klasik.
Meski kesulitan melakukan gerakan di atas es dengan memakai kostum.
Tetapi para skater ini mampu menghibur pengunjung, terutama anak-anak.
Kita ngadain extraction setiap hari Sabtu dan Minggu sore.
Untuk

Arena Iceland dibuka sejak pukul 10 setiap harinya.
Dan untuk berselancar di atas es ditemani Santa.
Anda hanya cukup merogoh kocek Rp60.000 setiap kali bermain.
Francisca Wijaya, Surabaya.